Nekat karena menjajakan PSK di siang bolong, sejumlah warung remang-remang di Probolinggo Senin siang digerebek petugas Satpol PP.
Hasilnya 5 orang PSK dan 1 mucikari diamankan saat sedang melayani tamu.
Petugas Satpol PP Kabupaten Probolinggo Senin siang menggerebek sebuah warung remang-remang di jalur selatan Dusun Curawaru, Kabupaten Probolinggo.
Warung ini digerebek karena diduga selama ini dijadikan tempat prostitusi terselubung.
Bahkan pemilik warung nekat menjajakan 5 PSK di siang bolong dengan kedok pramusaji.
Hal ini diperkuat dengan ditemukannya 10 bilik berukuran 1,5 meter kali 2 meter di belakang warung, diduga tempat transaksi esek-esek berlangsung.
Bahkan hasil pemeriksaan menunjukkan jika kelima PSK tersebut sudah berulang kali terjaring razia.
Ini kalau tidak salah kami melakukan.
Laksanakan operasi yang anggap sudah operasi besar-besaran mulai bulan November sampai sekarang.
Para PSK yang ditangkap atau diamankan petugas sampai 3 kali terpaksa kami kirim ke Kediri.
Dari razia ini, petugas mengamankan 5 PSK dan 1 muncikari.
Nantinya PSK yang tertangkap akan didata dan dikembalikan ke tempat asalnya masing-masing.
Dan dilarang berjualan lagi.